Lebih dari 2.100 hektar hutan dan lahan di wilayah Kalimantan Tengah terbakar.
Untuk mengantisipasi dan menanggulangi kebakaran.
Pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah terus mengupayakan pemadaman.
Dan menetapkan Kalteng dalam status siaga darurat Karhutla.
Tim Satgas Kebakaran Hutan dan Lahan Karhutla bersama petugas dan masyarakat.
Mengikuti apel siaga darurat Karhutla di halaman kantor Gubernur Kalimantan Tengah.
Apel ini sebagai langkah penanggulangan karhutla yang kian marak terjadi di musim kemarau. Provinsi Tengah beserta.
Pemerintah provinsi menduga kebakaran hutan dan lahan disebabkan unsur kesengajaan.
Luas lahan yang terbakar mencapai 2.131,3 hektare.
Tersebar di 13 kabupaten dan satu kota.
Untuk memadamkan titik panas,
Pemerintah provinsi menggerakkan 8.382 personel gabungan.
Yang dilengkapi dengan peralatan pemadam kebakaran yang memadai.
Kita meminta bahwa siapa yang membakar.
Kalau kemarau kering, lahan gambut mau lahan apa pun tidak boleh dibakar.
Nah, masalah-masalah yang lain itu.
Belakangan kita carikan solusinya.
Tapi yang pertama yang kita perintahkan kepada kabupaten kota.
Baik pun provinsi yang mana sudah ada gubernur, ada Forkopimda di dalamnya.
Pokoknya secara keseluruhan tidak boleh kemarau kering ini pembakaran lahan.
Baik pun lahan kering, baik pun di lahan rawa gambut, bahkan apalagi gambut.
Kami sudah terhubung dengan Darliansjah.
Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Provinsi Kalimantan Tengah.
Selamat sore Pak Darli.
Selamat sore, Mbak Eva. Ya.
Sudahkah diketahui, Pak, penyebab terjadinya kebakaran yang menyebabkan
Lebih hektar hutan dan lahan ini terbakar.
Karena sebelumnya Pemprov mengatakan ada unsur kesengajaan di balik kebakaran ini.
Untuk mengamankan daerah daerah yang rawan kebakaran hutan.
Dan lahan, yang memang kebakaran ini sebagian bukan sengaja.
Mungkin kelalaian masyarakat yang memang belum memahami bahwa saat ini adalah musim kemarau.
Dan tahun 2018 ini kemaraunya adalah kemarau kering gitu ya.
Nah, untuk itu Pak Gubernur hari ini mengundang seluruh bupati, DPR.
Tokoh masyarakat, Kapolres, Kodim gitu di jajaran kabupaten kota.
Termasuk Kapolda, Danrem, dan seluruh elemen masyarakat termasuk dunia usaha.
Beliau mengingatkan bahwa komitmen bersama untuk Kalteng bebas asap.
Beliau agar ada sinergitas antara pemerintah, dunia usaha, dan masyarakat. Begitu.
Jadi saya garis bawahi tidak ada unsur kesengajaan di balik kebakaran hutan ini, Pak?
Tidak ada, masih di apa namanya, kita punya divisi Gakum.
Langkah hukum dari Polda yang ada di Satgas, ini terus lagi diinvestigasi, terus lagi diadakan penyelidikan.
Yang pasti kelalaian bisa jadi karena masyarakat memancing.
Itu membuang rokok sembarangan dan seterusnya begitu, Mbak.
Sudah ada tersangka tapi kan Pak yang ditetapkan ada dua orang.
Ya, artinya itu kasuistik.
Itu kasuistik, ya, kasuistik mereka masih belum paham bahwa saat ini tidak ada toleransi untuk membuka lahan dengan cara membakar.
Baik, artinya tidak ada suatu rencana sistematis untuk melakukan pembakaran lahan.
Begitu ya Pak ya?
Baik, apa yang dilakukan Pak untuk proses penanggulangan kebakaran ini?
Kita mengaktifkan seluruh posko ya, baik di provinsi, di kabupaten kota sampai dengan kecamatan.
Ya, ada TNI terlibat, ada Polri terlibat, ada BPBD, kemudian ada relawan-relawan gitu yang mencapai 8.380 orang tadi gitu.
Kemudian juga apa namanya.
Satgas tersebut memberikan sosialisasi bersama-sama dengan tokoh masyarakat, gitu kan. Kemudian ada operasi Satgas Darat.
Kalau ada api-api yang berpotensi gitu ya, kita adakan pemadaman-pemadaman dini.
Nah, juga kami menyiapkan helikopter waterbombing sebanyak 2 unit gitu ya, fasilitasi dari BNPB.
Untuk mendukung pemadaman dini ketika kebakaran itu terjadi di
Wilayah yang susah diakses oleh Satgas Darat. Demikian, Mbak Eva.
Dan ini cukup efektif begitu Pak sejauh ini ya.
Adakah prediksi kira-kira ini kebakaran ini bisa ditanggulangi dalam waktu berapa lama?
Kami sangat optimis, makanya Pak Gubernur hari ini menegaskan lagi tentang komitmen bahwa Kalteng bebas asap.
Kemudian juga kalau kita kaitkan dengan event internasional Asian Games, ya Kalteng harus menunjukkan martabatnya kepada dunia.
Ya, tidak ada kabut asap maupun tidak ada bencana kebakaran hutan.
Berarti sebelum 18 Agustus sudah ditanggulangi begitu ya Pak.
Terakhir Pak, himbauan kepada masyarakat agar ini tidak terulang kembali, singkat Pak.
Pertama, masyarakat kalau ada melihat masyarakat yang melakukan kelalaian.
Segera memberikan bantuan pemadaman atau melapor ke pos lapangan terdekat.
Demikian, kemudian yang kedua, tokoh masyarakat, dunia usaha itu bersinergi sama-sama.
terima kasih pak
Bahu untuk melakukan penanggulangan kebakaran hutan dan lahan ini.
Baik, Pak Darliansah, Kepala BPBD Kalimantan Tengah. Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.